Ya Allah, Ya Rob, Tuhanku.
Hamba tidak menyangka ya Rob.
Perjalanan keluarga hamba akan seperti ini.
Dan sekarang malah sudah ada di tangan si Kobar.
Jadi dia tidur di luar gitu?
Karena ini semua cuma untuk ngeliatin.
Seberapa besar Be cinta sama kamu.
Setelah Be ketakutan kehilangan kamu.
Di situ waktu yang tepat.
Untuk kamu kendaliin sepenuhnya.
Habis dari Bang Kobar.
Lex, apakah kita masih dibutuhin?
Buat jaga rumah Bang Kobar.
Untuk sekarang sih enggak, nanti gue akan infoin.
Ada yang lebih penting.
Lebih penting dari ngejaga rumah Bang Kobar.
Besok malam akan ada pertarungan.
Yang seru antara Bang Kobar.
Ya buat apa lagi lah.
Untuk memperebutkan Raya.
Sekarang ini Bang Kobar udah beda.
Beda sama yang dulu.
Sekarang Bang Kobar ilmunya lebih tinggi.
Gue yakin Bang Kobar pasti akan habisin.
Apalagi dia ngancem ngancem Bang Kobar kan.
Ini udah malem banget.
Ayolah, jangan kayak anak kecil gitu sayang.
Kalau nggak dibuka Mas tidur di luar nih.
Ya Allah, ya Rahman.
Teguhkanlah kesabaran hamba ini ya Allah.
Teguhkan ya Allah.
Papi bisa tidur di sini.
Menurut Reva ya.
Gimana pun juga ini udah kelewatan.
Tapi coba deh sekali-kali marah atau negor Mama Adriana.
Supaya Mama Adriana tuh gak ngelunjak kayak gini sama papi.
Kamu harus paham.
Papi tadi kan sudah bilang sama kamu.
Dan Papi juga sayang sama kamu.
Papi tidak akan pernah bisa menyakiti Mama Adriana.
Seperti juga papi akan menyakiti kamu.
Kan gak boleh saya menyakiti perasaan.
Orang yang dicintai dan disayangi.
Aja ngeliat papi kayak gini sekarang.
Kamu bobo ya.
Papa juga mau bobo di sini.
Dengan selimut kamu.
Papi merasa bisa tidur nyenyak.
Kalau gitu Reva tidur sekarang.
Tapi papi ingat ya.
Papi harus langsung tidur dan.
Semoga papi tidurnya nyenyak di sini.
Jangan kepikiran apa apa lagi.
Kasih saya.
Perjalanan keluarga hamba akan seperti ini.
Malah sudah ada di tangan si Kobar.
Tolong lindungi keluarga hamba, Gusti.
Hamba terpaksa akan melawan Kobar di pertarungan.
Demi keselamatan si Neng.
Engkau Maha mengetahui atas segala sesuatu.
Di muka bumi ini.
Kalau memang saya terpaksa melawan Kobar.
Tolong lindungi hamba ya Allah.
Dan beri si Kobar hidayah.
Supaya dia tidak mengacau lagi.
Di muka bumi yang Kau ciptakan.
Aku mohon berikanlah.
Kesabaran dan ketabahan untuk papi.
Menghadapi setiap masalah yang dihadapinya.
Aku mohon berikanlah.
Petunjukmu kepada Papi.
Supaya papi mengetahui dan menyadari.
Aku gak tega ngeliat papi diginiin terus sama Adriana.
Aku mohon berikanlah.
Jalan keluar terbaik.
Di dunia maupun di akhirat.
perhatikan apartments yang dibangun di sini